Untuk acara spesial kayak gini kayaknya aku bakal datang sama pacar aku.
Kamu mau kan temenin aku datang ke acara award ini?
Yaudah, hati-hati pulang ya. Ya. Pulang dulu ya.
Kenapa gue makin cemburu ya kalau Andi telepon Riri?
Kasar kayak gitu, dia sampai digebukin kayak gitu. Denger ya.
Terima lu dikerjain sama dia, apalagi disakitin.
Jaga Riri baik-baik ya. Tan.
Rumah. Oh ya, tadi aku masakin kamu. Mau makan malam sekarang nggak?
Gak usah, tadi aku udah makan kok.
Aku istirahat dulu ya.

Haris sama sekali gak peduli sama aku. Lebih baik aku pulang sekarang.
Kalau aku pamit, takut ganggu Haris.
Kok dia di rumah sakit?
Jeng Maya dirawat di ruang mana ya?
Ruang Teratai, tapi saya lupa nomornya, Bu.
Oh, ruang teratai. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nanti saya cari.
Makasih ya.
Apa? Sepertinya baik-baik aja. Hatiku yang sakit. Makanya aku perlu kamu yang rawat. Mas, aku udah.
oh iya kalau gitu nanti biar teman aku aja yang ngurus mas arman
Pulang karena masih banyak orang.
Yang lebih sakit dan perlu kamar ini. Aku beneran sakit, Tanti.
Aku perlu dirawat.
Ngusir pasiennya yang sedang sakit.

Bu Sinta udah lama di sini?
Saya udah lihat sikapnya Arman ke kamu tadi.
Saya tahu kalau Arman sangat mencintai kamu.
Tanti, tolong kasih kesempatan untuk Arman ya.
Kalau kalian berhubungan dekat satu sama lain.
Siapa tahu ada kecocokan.
Aku bener-bener gak bisa.
Baik pemirsa, terima kasih sudah menyaksikan Eksplorasi Indonesia pada episode kali ini.
Dan sampai jumpa di acara berikutnya.
Saya Haris, mohon diri.
Assalamualaikum.
Kamu keren banget deh barusan.
Eh, ini ada undangan buat datang ke acara award.
Dan undangan ini berlaku buat dua orang.
Gimana kalau misalnya kamu datangnya sama aku?
Untuk acara spesial kayak gini kayaknya aku bakal datang sama pacar aku.
Kamu mau kan temenin aku datang ke acara?